Di antaranya adalah fitur mengirim gambar dan video.
Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara menyebut.
Pembatasan akses media sosial bersifat sementara.
Dalam rangka menghindari penyebaran kabar bohong atau hoax.
Pembatasan ini bersifat sementara dan bertahap.
Pembatasan dilakukan terhadap platform media sosial.
Fitur-fitur media sosial, tidak semuanya.
Kita tahu modusnya adalah posting di media sosial.
Facebook, Instagram, dalam bentuk video.
Dalam bentuk meme, dalam bentuk foto.
Kemudian screen capture diambil viralnya bukan di media sosial.
Viralnya di messaging system WhatsApp.
Jadi teman-teman akan mengalami, kita semua akan mengalami.
Pelambatan kalau kita download atau upload video.
Kemudian juga foto.
Karena viralnya yang negatif besarnya, mudaratnya ada di sana.
Tapi sekali lagi ini sementara secara bertahap.
Justru kalau menurut saya kita sangat mengapresiasi media mainstream.
Biasanya mainnya di media online, media sosial.
Dan sekarang kita kembali sementara di media mainstream.